Terima kasih untuk.
Sih? Dari tadi aneh.
saya salah pak

Saya, Pak. Saya ngaku salah. Ampuni saya.
Ampuni saya, Pak. Saya salah, Pak. Berdiri. Iya, Pak. Saya minta maaf, Pak. Saya salah. Ampuni saya, Pak. Jadi benar kamu.
Al, wait, wait.
Calm down. Kamu tenang, kamu tenang.
Al, Mama mau bicara sama kamu.
You have to think smart and tactical.
Kamu kan putra mama yang sangat cerdas.
Nggak pakai cara emosi.
Kamu harus pakai cara yang lebih halus.
Sudah, kamu diam di sini.
Tunggu di sini ya.
Ada apa ini?
Kenapa bikin keributan di rumah saya?
Ternyata dia mata-mata selama ini, Pak.
Biar saya yang hajar dia, Pak.
Kamu mengajar dia.
Nggak akan memberikan keuntungan apa pun.
Kalau begitu mulai sekarang.
kamu harus berpikir smart
Berikan semua informasi.
Saya akan bantu Bapak.
Tapi kalau sekali lagi.
Saya janji, Pak.
Saya akan setia sama Bapak.
Kalau gitu berikan informasi sebanyak banyaknya.
Tentang rival saya.
Baik, Pak, saya laksanakan.
Tolong bawa dia ke rumah sakit.
tolong bawa dia ke rumah sakit
dihagin semua dokternya
Gak akan menyelesaikan masalah.
Kamu harus bisa memanfaatkan.
Situasi untuk bisa.
Mendapatkan siapa pelaku.
Mama tahu kamu pasti.
Punya cara di kepala kamu.
Yuk, kita kembali ke Boim.
Dan ajak dia bicara.
Yes, good.
Gaunnya bagus banget ya.
Aku jadi terinspirasi deh.
Nanti kalau aku mau nikah sama Adi.
Aku mau gaun aku kayak gini.
Oh.
Yaelah, Jess.
Itu mah temen Neneng.
Dulu pernah konser bareng di Istana Bogor.
Itu Bu Elsanya.
Kalau begitu saya tinggal dulu ya, Pak, Bu.
Udah, kamu jangan sedih. Nanti.
Kalau Elsa lihat kamu sedih, dia jadi sedih.
Mama.
nanti kalau elsa liat kamu sedih
nanti kalau elsa liat kamu sedih
dia jadi sedih juga ya
Seneng banget mama datang ke sini.
Mama kangen sekali sama kamu.
nanti aku pergi
Saya mau bicara sama kamu.
Bawa ke ruangan saya.
Eh, duduk sini ya.
Kamu mau masak apa, Din?
Ini aku mau masak.
Soalnya om aku kan nanti mau datang.
Wah, ya ampun.
Aku bantuin boleh nggak?
Aku bantuin juga ya.
Nggak boleh deket-deket sama kompor ya.
Kira-kira aku bisa bantuin apa?
Kamu boleh nyiapin air nggak?
Langsung dihidupin aja nanti.
Apa yang terjadi sama Boim sebenarnya?
Semoga semuanya baik-baik aja ya.
Anak mama makin cantik sekali.
Masa sih, Ma?
Mama seneng banget ngeliat kamu.
Kamu ceria sekali, Elsa.
Kamu senang di sini?
Aku seneng di sini.
Nino juga makin perhatian loh mas sama aku.
Nino tuh perhatian banget sama aku.
Dia sering jengukin aku.
Kalaupun dia nggak bisa jengukin, dia juga tetap ngirimin aku hadiah loh, mah.
Kayak bunga, terus makanan kesukaan aku, terus ngasih gelang.
Nino tuh perhatian banget dan sayang banget sama aku dan anak aku.
Nino, apa benar Nino sudah berubah?
Dan mau melakukan semua itu untuk Elsa.
Maaf, Pak, Bu, waktu kunjungannya sudah selesai.
Insya Allah besok mama sama papa ke sini lagi.
Mama sama papa jangan pulang dulu.
Tunggu, jangan pergi dulu sebentar aja.
Emang benar Nino udah kasih perhatian seperti yang Elsa bilang tadi?
Enggak, Nino memang sempat dua kali ke sini ma, tapi.
Papa nggak yakin.
Hubungan mereka udah membaik loh.
Ini nanti tolong kasih ke Nino. Aku titip ke mama ya.
Nanti mama kasihin buat Nino.
Dikasih.
Ya, anak mama.
Ya.
Jaga diri kamu baik-baik ya, Nak.
Lagi.
Cucu opa ya.
Sayang. Duluan ya. Sayang, udah mama, papa.

Apa benar kamu yang pasang penyadap di rumah ini?
Saya yang melakukannya.
Ikan busuk di lemari mama saya juga kamu yang taruh.
Apa salah keluarga kami sampai kamu tega melakukan itu semua?
Bukan itu, Bu.
Kamu ceritakan semuanya sedetail detailnya.
Jangan sampai ada yang kamu tutupi lagi.
Saya benci pembohong.
Saat pertama kali saya kerja di sini.
Saya senang sekali, Bu.
Dan pada saat saya keluar untuk beli pulsa.
Untuk ngabarin bapak di rumah.
Saya diajak kerjasama.
Untuk memata-matai.
Dan semua kegiatan di rumah ini, Bu.
Mereka menjanjikan imbalan uang.
Terus terang saya tergiur.
Sampai akhirnya saya menerima tawaran mereka.
Saya melakukan itu.
Karena memang saya butuh.
Biaya untuk biaya berobat Bapak.
Karena nyatanya ibu dan semua keluarga di sini baik terhadap saya.
Makanya ketika saya bilang saya ingin berhenti dan mengembalikan uang mereka, mereka marah.
Dan mereka memukuli saya, Bu.
Mereka itu siapa?
Makanya ketika saya bilang saya ingin berhenti dan mengembalikan uang mereka, mereka marah dan.
Mereka memukuli saya, Bu.
Mereka itu siapa?
Saya diperintah sama bos.
Saya dapat nih, Pak, alamat lengkapnya orang yang terdaftar langsung di nomor ini.
Bukan sih, Pak, bukan Iqbal namanya.
Namanya tuh Denis Tiano, Pak.
Tapi kenapa KTP-nya atas nama Dennis?
Apa Iqbal itu satu orang yang sama dengan Dennis?
Saya menyesal, Pak.
Duduk kembali di kursi.
Kamu dengarkan saya.
Keluarga buat saya.
Itu adalah yang paling utama.
Jika ada yang menyakiti keluarga saya.
Saya tidak akan pernah tinggal diam.
Susah sekali saya memaafkan perbuatan kamu.
Apa yang kamu lakukan?
Mengancam keselamatan mama saya.
Tapi kalau kamu merasa kamu pantas untuk dimaafkan.
Bertemu dengan bos kamu yang bernama Iqbal.

kalau kamu mau bantu
Mending lo pergi.
Nggak nerima pengkhianat kayak.

Udah berhenti menjalankan tugas saya.
Ternyata keluarga Alfahri.
Hari.
Gak sebaik yang saya kira, Bos.
Saya baru saja diusir, Bos.
Kalau bisa kasih kesempatan saya lagi.

seperti tentang saya lagi
seperti tentang saya lagi
buat bantuin bos
Apa untungnya buat saya kasih kesempatan buat kamu?

Lagian kamu pasti sudah cerita tentang saya ke mereka, kan?

saya gak ceritakan apa apa
Tentang bos ke mereka.
lagipula saya punya mensertakan tentang keluarga arfariamsa bos
lagi pula saya punya mensertakan tentang keluarga arfariamsa bos
jadi tolong kasih kesempatan sekali lagi
Jadi tolong kasih saya kesempatan sekali lagi.
Buat bantuin bos.
buat bantuin bos
Kalau bos nggak percaya, kita ketemuan aja ya, bos.
Bisa kan kita ketemuan, Bos?
Kamu tahu kan akibatnya kalau kamu bohongin saya?
Ya udah bos, kita ketemuan aja ya di Taman Flamingo ya bos.
Iya, Bos. Terima kasih, Bos.
Pak Al, saya sudah minta Bos Iqbal ke Taman Flamingo.
Boim udah lakuin tugasnya.
Tunggu lama lagi.
Ikutin aja dia langsung sekarang.
Gue yang ikutin ya.
Lo pikir gue takut sama mereka?
Bukan masalah takut atau enggak.
Tangan lo kan bekas kekilir.
gue gak mau kalau lo ikutin
Ikut gue di sana.
Ntar jadi kenapa-napa lagi.
Udah kuat.
Bukan nggak percaya.
Gak enak gue sama dia.
Udah lu di sini aja ya.
Lagian rumah gue juga butuh lo di sini.
Ada nyokap gue, ada Andin, ada Rena, Michelle juga di sini.
Gue lebih percaya lu di sini nggak?
Gue juga mau ikut, Al.
Lo juga udah pernah nolongin gue.
Sekarang gantian giliran gue.
Dan lebih baik lo pakai mobil gue aja.
Lebih mencurigakan buat Iqbal dan anak buahnya.
Kalau pakai mobil lo sendiri.
Ma, aku berangkat dulu ya.
Aku dapat.
gue ke dapur dulu
Meeting hari ini kami rasa.
Sudah cukup sampai di sini.
Terima kasih untuk kedatangannya.
Pak Nino dan Mbak Catherine.
Kami tunggu laporan selanjutnya.
Sama-sama Mbak Felis dan juga.
Mas Randy kenapa sih?
Dari tadi aneh banget sikapnya.
Yaudah kalau gitu kita permisi.
Terima kasih buat hari ini dan.
Kalau gitu saya.
Bentar ya, Ma. Mau ngapain?
Sebentar.
Pick up the phone.
Ketemu papa ya di Coffee City.
Ada yang Papa mau bicarakan sama kamu.
Ini kebetulan juga baru habis meeting.
Aku ke sana ya, Pak.
Alhamdulillah kalau gitu. Bapak tunggu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ke cafe mertua aku.
kamu kalau mau pulang pulang aja
Lebih baik saya ikut Bapak aja.
Beneran kamu gak apa-apa?
Yaudah, makasih, makasih.
Udah nggak.
Cuci. Iya, Ma. Mau makan gak? Ya. Saya pamit pergi dulu ya.
Mau ke mana? Ini kan udah sore.
Nanti kalau misalkan Om Irfan datang ke sini terus kamu gak ada gimana?
Saya nggak lama.
Ke mana sih, Mas?
Kamu mau ngapain?
kok perasaan kamu jadi gak enak
Gak apa-apa, semua baik-baik aja.
Saya juga gak akan lama kok.
Nanti saya akan buru buru ke sini.
Kan mau ketemu Om Irfan juga.
Saya pergi dulu ya, Michelle.
Papa pergi sebentar ya.
Mas Al mau ke mana sih?
Kok perasaanku gak enak gini?
Sampai jumpa.
kok perasaanku gak enak gini